Aksi heroik seorang wanita pengemudi ojek daring yang melawan kawanan begal di Jalan Raya Sektor 5 Perumahan Pondok Ungu Permai Bekasi, Jawa Barat viral di media sosial.
Dari rekaman CCTV terlihat dua orang pelaku yang menggunakan sepeda motor langsung memepet kendaraan korban.
Salah satu pelaku berusaha merampas motor dan mengancam korban dengan senjata tajam jenis celurit.
Namun aksi pelaku mendapat perlawanan dari korban.
Kedua begal akhirnya melarikan diri setelah wanita ojek daring berhasil merebut sebilah celurit milik para pelaku.
Peristiwanya itu jam 2 lewat 45 menit. Kan di sini posisi di sebelah di PP, terus diambil HP-nya, ibunya udah jatuh, tapi ibunya bangkit, ditarik lagi tuh. Justru ibunya megang, sempat megang, celuritnya sempat diayunkan ke begalnya itu. Ibu itu luar biasa.
Atas kejadian pada Minggu dini hari ini, petugas dari Polsek Babelan dan Polres Metro Bekasi datang ke lokasi.
Melakukan penyelidikan dan meminta keterangan beberapa saksi di lokasi.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.